Bernama Anansi. Anansi adalah putra Raja Langit yang perkasa, Nayame. Anansi adalah orang yang sangat ingin tahu dan suka belajar hal-hal yang baru.
Hingga ayahnya menyadari hal itu, yang memutuskan bahwa akhirnya tiba waktunya untuk memberikannya pot kebijaksanaan.
Anansi anakku, pencarianmu untuk pengetahuan telah membuatku senang.
Aku telah memutuskan bahwa aku ingin memberimu pot kebijaksanaan ini.
Pot ini akan mengajarkanmu banyak hal.
Hal yang harus dilakukan dengan kebijaksanaan yang baik adalah meneruskannya.
Anansi yang telah terpesona oleh Pot tidak cukup mendengar itu.
Terima kasih, Ayah.
Aku akan menyimpan pot ini dengan aman dan belajar dengan baik.
Seiring waktu, Anansi belajar sesuatu yang baru setiap hari dari pot kebijaksanaan.
Dia akan mencoba membuat sesuatu yang baru setiap kali.
Lihat apa yang aku buat, Ayah.
Hebat, aku bangga padamu anakku.
mengapa kau tidak mencoba
aku tidak bisa mencoba
Kau tidak membagikan gagasan ini kepada penduduk desa?
Bagikan alat ini.
Ini adalah ciptaanku.
Dan tidak ada yang bisa menggunakannya selain aku.
Ini membuat Nayame khawatir.
Tetapi dia memilih untuk tidak mengatakan apa apa dan membiarkannya sampai waktunya.
Setelah beberapa hari, Anansi belajar cara menyalakan api.
Dia sangat gembira dan segera mengirim seekor gagak lalu meminta ayahnya untuk datang ke tendanya.
Dia sangat senang melihat api.
Ayah, aku telah membuat api di dalam tenda.
Aku tidak perlu hidup dalam kegelapan dan aku tidak perlu merasa dingin.
Aku akan menjaga tubuhku dipenuhi dengan cahaya dan kehangatan.
Nayame tersenyum bangga.
Kau tidak tahu apa yang telah kau capai di sini, nak.
Penemuan ini akan membawa umat manusia ke tingkat yang sama sekali baru.
Kau harus membagikan ini dengan orang.
Orang segera.
Ayah, hanya aku yang melakukan upaya untuk menemukan dan membuatnya.
Apakah kau pikir aku ingin berbagi kebijaksanaanku dengan masyarakat malas di desa yang tidak melakukan apa apa tentang hidup mereka?
Nayame terkejut dengan kata-kata Anansi.
Dia menyadari bahwa dia tidak bisa diam lagi.
Anansi, aku sangat senang bahwa pemilik yang sah untuk pot kebijaksanaan adalah putraku yang tersayang.
Namun, aku menyadari bahwa.
Aku telah melakukan kesalahan.
Tolong kembalikan potnya.
Aku akan mencari orang lain yang mau berbagi kebijaksanaan mereka dengan dunia.
Ini membuat Anansi sangat marah.
Dia segera bangkit dan berkata.
Ayah, aku menyembunyikan pot itu di tempat yang tidak pernah akan kau temukan.
Itu jauh dari desa kita.
Naomi berpikir sebentar lalu berkata.

kau tidak pantas hidup di antara manusia
Kau tidak pantas hidup di antara manusia.
Pergilah dan kembali ketika kau menyadari kesalahanmu.
Dan untuk Pot, aku akan menemukannya.
Sambil mengatakan itu, Nayame menghilang ke udara.
Ayahku tidak akan pernah mengerti bahwa manusia tidak pantas mendapatkan pot ini.
Aku akan memastikannya untuk menyembunyikan.
Di tempat yang jauh di hutan di mana tidak ada yang akan menemukannya.
Dari tempatnya yang tersembunyi dan meninggalkan rumah.
Aku pantas mendapatkan pot kebijaksanaan ini dan tidak ada jalan untuk kembali.
Anansi pergi jauh ke hutan yang dalam.
Dia mencari ke seluruh penjuru untuk tempat yang tepat menyembunyikan pot.
Tetapi dia tidak menemukan apa pun.
Dan segera dia sangat lelah dan merasa haus.
Oh, aku sangat haus.
Di mana aku menemukan air?
Apakah itu sungai?
Tepian sungai curam dan licin.
Dan Anansi merasa tidak berdaya.
Dia takut pot kebijaksanaan akan jatuh dari tangannya lalu pecah.
Saat itu, Anansi mendengar percikan di dalam air.
Dia melihat ke samping dan melihat seorang anak kecil menatapnya dan tersenyum.
Anak itu sedang menarik anggur yang diikat ke pot yang terbuat dari daun.
Mengambil air dari sungai.
Lalu dia perlahan lahan menarik pot berisi air keluar dari sungai.
Dan memberikannya kepada Anansi.
Anansi meneguk air tersebut dengan segera karena dia merasa sangat sangat haus.
Terima kasih, kawan kecil.
Nancy memiringkan kepalanya ke belakang.
Ya, terima kasih lagi. Aku harus pergi sekarang.
Anansi berbalik dan mulai berjalan.
Setelah beberapa saat, dia menyadari bahwa anak kecil itu mengikutinya.
Anansi tidak menyukainya sama sekali.
Tidak, tidak ada gugu.
Kau harus kembali ke sukumu.
Anansi menghela nafas dan terus berjalan.
Bocah kecil itu pun terus mengikuti.
Kau sepertinya manusia kecil yang merepotkan.
Mereka terus berjalan sampai pohon besar terlihat.
Pohon itu memiliki banyak cabang yang menyebar ke segala arah.
Cabangnya sangat rumit sehingga tampak seperti tempat yang sempurna untuk menyembunyikan pot kebijaksanaan.
Ini sepertinya tempat yang sempurna untuk menyembunyikan pot berhargaku.
Anansi memutuskan untuk memanjatnya.
Dia memegang pot di satu tangan dan mencoba untuk memegang pohon itu dengan tangan yang lain.
Tapi dia terus tergelincir dan takut dia akan menjatuhkan pot itu.
Namun bocah lelaki itu sangat terhibur.
Anansi menoleh untuk melihat bocah itu memegang tanaman rambat tepat di sebelah pohon.
Dia menunjuk ke arah pot dan membuat simpul dari tanaman rambat.
Anansi merasa kesal.
Ini sebenarnya bisa berhasil.
Dia pergi ke pohon, membuka simpul, dan melakukan persis seperti yang disarankan.
Kemudian dia memulai pendakiannya.
Anak laki-laki itu melihatnya.
Anansi memanjat tinggi cabang ke bagian tertinggi pohon itu.
anansi menemukan pohon itu
Tempat terbaik untuk menyimpan pot kebijaksanaan.
Tidak seorang pun akan menemukannya.
Bahkan bocah kecil itu pun tidak bisa melihatnya.
Anansi melihat ke bawah dari atas dan melihat bahwa bocah lelaki itu sedang membuat gunung pasir.
Dan menggambar garis di atas pasir untuk menggambar sungai.
Anansi terus menatap bocah itu.
Dia menyadari bahwa sepanjang perjalanannya yang sulit bukan Pot yang telah membantunya.
Tetapi anak kecil itu.
Dia malu atas betapa bodohnya dia bertindak.
Jika manusia kecil ini sangat cerdas, bahkan tanpa pot kebijaksanaan.
Aku heran apa yang harus dilakukan oleh seluruh umat manusia.
Mereka hanya membutuhkan inspirasi, beberapa kebijaksanaan untuk dibagikan.
Anansi memandang pot dan akhirnya membuat keputusan.
Satu-satunya hal yang harus dilakukan dengan kebijaksanaan yang baik adalah.
Ya, itu yang dikatakan ayah.
Anansi turun dari pohon dan melemparkan pot ke sungai.
Kuatnya arus sungai memecahkannya dan semua kebijaksanaan tersebar darinya bergerak ke arah desa.
Bocah itu merasa bingung.
Dan dengan demikian, Anansi, malaikat manusia, akhirnya siap untuk menjadi guru kemanusiaan.
Dia mengajari mereka cara menyalakan api, membuat roda, dan metode bertani juga.
Dia membantu semua orang menceritakan kisah kepada anak-anak kecil.
Sementara itu, pengetahuan dan kebijaksanaan yang tersebar di dalam air dari pot kebijaksanaan.
Tersebar di seluruh dunia di antara orang-orang, membuat banyak dari mereka menjadi lebih bijak, intelektual.
Dan mempersiapkan mereka untuk menjadi spesies yang paling kuat di bumi ini.
Terima kasih kepada Anansi.
Kebijaksanaan menyebar jauh, mengajarkan hal yang berbeda kepada orang yang berbeda.
Itulah sebabnya tidak ada orang yang memiliki semua kebijaksanaan dunia.
Dan itulah mengapa kami berbagi kebijaksanaan satu sama lain ketika kami bertukar ide.
Jika semua orang memiliki kebijaksanaan, atau jika semua kebijaksanaan itu tetap pada satu orang.
Dunia tidak akan pernah tumbuh.
Seperti halnya lilin tidak kehilangan apa pun dengan menyalakan lilin lain.
Pengetahuan meningkat dengan berbagi, bukan dengan menyimpannya.